Aksi demonstrasi yang menolak pengesahan revisi Undang-Undang KPK terus berlangsung.
Sejumlah mahasiswa dari berbagai kampus demonstrasi di depan gedung DPR MPR Senayan, Jakarta, Kamis siang.
Mereka menolak Undang-Undang KPK yang baru disahkan karena dinilai melemahkan upaya pemberantasan korupsi di tanah air.
Sejak pukul 2 siang hari Kamis, ratusan mahasiswa dari berbagai kampus di Jakarta dan Bandung.
Menggelar aksi di depan gerbang kantor DPR MPR, Jalan Gatot Subroto, Jakarta.
Mereka menolak Undang-Undang KPK yang baru disahkan karena dinilai melemahkan upaya pemberantasan korupsi di tanah air.
Aksi tersebut juga berisi penolakan mahasiswa tentang pengesahan revisi KUHP karena memuat sejumlah pasal.
Yang dinilai bermasalah dan menyengsarakan rakyat.
Mereka menyuarakan agar DPR menunda revisi KUHP yang dianggap tidak mendengarkan aspirasi masyarakat.
Massa melakukan aksi demonstrasi di depan gedung DPR Jakarta.
Akhirnya diterima untuk melaksanakan audiensi dengan anggota DPR.
Audiensi yang berlangsung selama kurang lebih 3 jam ini kemudian menghasilkan perjanjian.
Yang disepakati antara anggota dewan yang diwakili oleh Sekjen DPR.
Meliputi janji untuk menyampaikan setiap aspirasi mahasiswa kepada DPR.
Menentukan kepastian tanggal pertemuan kembali.
Dan DPR juga berjanji tidak akan ada revisi undang-undang hingga tanggal
oleh karenanya hari ini
perlu juga diketahui bahwa harus kita
September. Oleh karenanya hari ini perlu juga diketahui bahwa harus kita jadikan sebagai sebuah perjuangan panjang bagi pergerakan mahasiswa dan masyarakat.
Untuk terus mengkritisi penguasa-penguasa di negeri ini.
Sementara itu, Kamis malam puluhan mahasiswa yang tergabung dari Himpunan Mahasiswa Islam Indonesia.
Berunjuk rasa dengan membakar ban dan memblokade ruas jalan di depan Stasiun Cikini, Jakarta Pusat.
Massa meminta polisi untuk tidak melakukan tindakan represif.
Terhadap kawan-kawan mereka yang berunjuk rasa di gedung KPK menolak revisi Undang-Undang KPK.
Mereka pun mengancam jika tuntutan tidak dikabulkan.
Maka akan menggelar aksi serupa dengan membakar ban lebih banyak lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.